Cuaca ekstrim diprediksi masih akan berlangsung hingga akhir bulan ini hampir di seluruh wilayah Indonesia.
Apa yang bisa kita lakukan dan bagaimana mengantisipasinya?
Kami akan membahasnya bersama Kepala Pusat Meteorologi Publik BMKG Fahri Rajab.
Selamat malam Pak Fahri.
Ya, selamat malam, Mas.
Pak Fahri, wilayah mana saja di Indonesia yang berdampak dalam cuaca ekstrim kali ini?
Ya, jadi dari hasil analisis terakhir yang dilakukan BMKG memang hingga 3 hari ke depan masih ada potensi hujan dengan intensitas sedang hingga lebat yang berpotensi mengakibatkan terjadinya banjir.
Antara lain hujan lebat itu berpotensi terjadi untuk Jawa, hampir sebagian besar Jawa ya, terutama Jawa bagian barat, kemudian Jawa Timur bagian selatan, kemudian NTB, NTT.
Kemudian di Sumatera, terutama Sumatera bagian selatan, Kalimantan Barat, Kalimantan Selatan, Kalimantan Timur, Kalimantan Tengah, kemudian Sulawesi bagian utara ya, Sulawesi Selatan bagian barat, Sulawesi Tenggara, dan juga di Maluku bagian utara.
Nah, itu yang masih berpotensi terjadi hujan dengan intensitas sedang hingga lebat dalam 3 hari ke depan.
Oke, cukup banyak berarti wilayahnya.
Lantas apa saja dampak yang kemungkinan
Ditimbulkan dari cuaca ekstrim ini?
Ya, yang perlu diwaspadai adalah dampak potensi bencana hidrometeorologi akibat tingginya curah hujan ini ya.
Itu banjir, banjir bandang, longsor, nah ini yang masih tetap perlu diwaspadai.
Lantas yang menjadi penyebab adanya cuaca ekstrim kali ini sebenarnya apa sih, Pak?
Dipengaruhi oleh apa?
Ya, jadi memang kondisi hujan dengan intensitas sedang hingga lebat ini.
Faktor-faktor atmosfer yang memang mempengaruhi ya.
Pertama, saat ini kita memang sedang dalam periode puncak musim hujan, ya.
Jadi intensitas hujan memang masih cukup tinggi di periode puncak ini.
Kemudian ada beberapa faktor dinamika atmosfer seperti adanya aktifnya monsun Asia.
Kemudian adanya seruakan dingin dari utara ke selatan.
Kemudian adanya penjalaran massa udara yang basah dari Samudra Hindia ke Samudra Pasifik yang melewati wilayah Indonesia.
Kemudian adanya daerah pertemuan angin.
Adanya daerah perlambatan angin.
Nah, itu fenomena-fenomena tersebut saling berinteraksi.
Berkontribusi terhadap masifnya pertumbuhan awan-awan hujan di wilayah Indonesia saat ini.
Oke, melihat tadi adanya potensi bencana hidrometeorologi di berbagai wilayah di Indonesia.
Apakah ada kemungkinan untuk dilakukannya modifikasi cuaca untuk mencegah hal itu?
Ya, saat ini sedang dilaksanakan.
Modifikasi cuaca untuk antisipasi bencana hidrometeorologi.
Yaitu untuk wilayah Jawa Tengah.
Saat ini kami sedang melaksanakan TMC tersebut dengan posko di Solo, di kota Solo.
Dengan daerah operasi di wilayah Jawa Tengah.
Ini memang sedang dilaksanakan saat ini.
Oke, baru hanya di satu wilayah saja.
Bagaimana dengan wilayah lainnya?
Iya, sebenarnya kalau operasi TMC ini sudah kita laksanakan dari akhir tahun kemarin ya.
Dan kita melihat potensi.
Ancamannya seperti apa.
Saat itu kan kita melaksanakan TMC di Jawa Barat, Banten, DKI, dan juga Jawa Timur.
Kemudian Sulawesi Selatan, dan saat ini di Jawa Tengah yang sedang kita laksanakan.
Oke, setelah dilakukan dalam beberapa waktu tadi,
Apakah memang terbukti dapat mencegah bencana hidrometeorologi tadi atau seperti apa, Pak Fahri?
Ya, tentu kita harus.
Kalau berbicara tentang hasilnya gitu ya.
Kami kan harus melakukan kajian yang cukup mendalam untuk pengukuran jumlah curah hujannya gitu.
Tapi secara umum operasi TMC adalah mencoba meredistribusi awan-awan hujan.
Dan juga mempercepat proses kondensasi sehingga hujan bisa turun di luar daerah yang memang rawan bencana.
Oke, ini bukan pertama kalinya terjadi cuaca ekstrim di Indonesia.
Jika dibandingkan dengan beberapa
Waktu lalu atau tahun lalu misalnya.
Apakah cuaca ekstrim yang kali ini lebih buruk atau justru lebih baik dibandingkan dengan tahun sebelumnya?
Iya, jadi memang kalau BMKG kan melihat dari intensitas curah hujannya ya.
Kalau dibanding tahun lalu, memang jumlah curah hujan masih bervariasi dan sangat fluktuatif.
Tapi kalau kita bandingkan dengan banjir besar di 2020.
Saat ini memang belum tercatat adanya.
Hujan di Jawa ya, yang sampai dengan di atas 300 seperti itu.
Kemarin sempat terjadi di Semarang.
Di Semarang juga sempat ada.
Jadi memang mirip-mirip lah dengan kejadian cuaca ekstrim di tahun lalu.
Oke, tentu kita harapkan jauh lebih baik, tidak lebih parah begitu ya.
Tapi kalau tadi kita sudah bahas mengenai adanya potensi bencana hidrometeorologi.
Lalu juga modifikasi cuaca akan dilakukan oleh BMKG.
Tapi yang bisa dilakukan atau antisipasi yang bisa dilakukan oleh pemerintah daerah.
Menurut Anda apa?
Iya, jadi gini, pertama yang perlu kita bangun adalah kesadaran kolektif.
Bahwa kita memang tinggal dan hidup di daerah yang memang rawan bencana gitu ya.
Dan kemudian mari kita mulai dari lingkungan kita dulu masing-masing gitu ya.
Pastikan lingkungan kita dalam kondisi siap untuk menghadapi potensi bencana hidrometeorologi.
Misalnya saluran air di depan rumah kita, kita pastikan dalam kondisi bersih.
Siap untuk menerima dan mengalirkan air.
Sikap hidup kita ya, jangan buang sampah sembarangan.
Itu kan dimulai dari diri kita dulu masing-masing.
Kemudian pemerintah daerah dalam skala yang lebih luas.
Misalnya memastikan sungai-sungai itu dalam kondisi siap untuk menerima air dalam jumlah besar dan mengalirkannya ke laut.
Mungkin dengan pengerukan ataupun memastikan drainase itu juga dalam kondisi.

Jadi intinya kita memang mari kita mulai dari lingkungan kita dulu masing-masing.
Tadi masyarakat juga harus berpartisipasi.
Peran apa yang bisa dilakukan masyarakat untuk membantu mencegah ini menurut Anda, Pak Fahri?
Ya, itu tadi dari lingkungan kita dulu gitu.
Cara hidup kita yang paling simpel misalnya ya.
Tidak membuang sampah ke saluran air.
Apalagi ke sungai.
Itu dulu, kita mulai dari kita dulu.
Kehidupan pribadi memang harus diubah untuk membantu ini.
Dan juga tadi Anda katakan bahwa kita harus ada kesadaran kolektif bahwa kita tinggal di daerah yang memang rawan terjadinya bencana begitu.
Tapi apa yang harus dilakukan masyarakat ketika memang terjadi curah hujan cukup tinggi?
Apakah kita harus panik begitu?
Terutama mereka yang tinggal di kawasan yang rawan banjir atau justru cukup biasa saja?
Karena memang tadi berbagai cara sudah dilakukan baik dari pemerintah daerah maupun dari BMKG.
Untuk membantu mencegah terjadinya bencana hidrometeorologi ini?
Salah satu bentuk kesadaran kolektif kita tinggal dan hidup di daerah rawan adalah mengenali lingkungan dulu.
Kenali lingkungan daerah yang bahaya di lingkungan kita itu di mana, gitu ya.
Dan daerah amannya di mana, gitu ya.
Nah, itu mengenali lingkungan dengan baik itu bisa membantu kita dalam melakukan mitigasi bencana.
Kemudian yang kedua terus.
Memantau perkembangan informasi cuaca dari BMKG ya.
Dan mengenali juga kondisi-kondisi yang memang sudah sampai level bahaya.
Misalnya ketika hujan sudah turun terus-menerus lebih dari 3 jam.
Atau apalagi sampai seharian hujan terus, 3 hari berturut-turut hujan terus gitu ya.
Itu menjadi indikator kewaspadaan, bisa menjauhi daerah yang memang kita sudah tahu itu rawan gitu ya.
Misalnya hujan sangat lebat sampai kita tidak bisa lagi, jarak pandang sangat terbatas ya.
Karena hujan tidak bisa lagi melihat 4 atau 5 rumah di sekitar kita gitu.
Karena visibility ataupun jarak pandangnya terhambat akibat hujan.
Itu juga bisa menjadi indikator kewaspadaan kita untuk menjauhi daerah-daerah yang sudah kita kenali sebagai daerah yang rawan.
Mungkin kalau lahan rumahnya sedikit lebih luas juga bisa ditambah lubang biopori mungkin untuk membantu penyerapan air.
Tapi kita berlanjut, Anda kabarnya kan sekarang berada dan juga memantau F1 Powerboat gitu di sana.
Melihat perakiraan cuaca hari ini, melihat cuaca hari ini, angin cukup kencang di sana dengan gelombang tinggi.
Bagaimana dengan perakiraan cuaca untuk esok hari?
Iya, jadi untuk esok hari di sekitaran Balige dan Toba, kami memperkirakan ada potensi hujan ringan itu di sore hari ya.
Sekitar jam 4.
Kemudian agak meningkat intensitasnya menjelang jam 7 malam.
Tapi kemudian memasuki malam sekitar jam 8 mulai mereda lagi.
Angin bervariasi antara 5 hingga 10 knots atau 10 sampai 20 km per jam ya.
Dengan arah juga yang cukup bervariasi dari utara, timur laut, sampai tenggara.
BMKG memantau terus kondisi di sana.
Kita juga tempatkan personil di sana untuk bisa langsung menginformasikan cuaca secara lebih.
detail, lebih dini kepada penyelenggara lomba di sana.
Baik, kita harapkan cuaca lebih baik pada esok hari.
Terima kasih Kepala Pusat Meteorologi Publik BMKG.
Fahri Rajab sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Prime News.